Seluruh pebulu tangkis timnas Indonesia menjalani latihan dan uji coba lapangan di Utilita Arena, Birmingham, Inggris.
Pada Senin jelang turnamen All England 2023 yang akan digelar pada 14 hingga 19 Maret 2022.
Selama kurang lebih 2 jam, skuad Merah Putih secara bergantian menggunakan dua lapangan yang disediakan.
Manajer Timnas Bulu Tangkis Indonesia Rionny Mainaky mengungkapkan bahwa semua sektor sudah dalam kondisi yang bagus.
Ya bagus, mereka konsentrasinya bagus, pergerakan juga bagus. Nah, dalam yang penting kan sehat nih, mereka semua sehat, baik.
Dan yang paling utama memang di sini kan stabil tuh. Oh, nggak, ya apa nih, nggak terlalu kencang, jadi perlu kesabaran ya. Tadi saya lihat cukup lah.
Kesiapan juga disampaikan ganda putra Leo Rolly Carnando dan Daniel Martin.
Juara Daihatsu Indonesia Masters 2023.
Berjanji tampil maksimal sejak babak pertama.
Mencoba bermain maksimal di sini apa. Jadi mau gimana pun nanti hasilnya kita tetap optimis untuk mau juara lah yang pasti.
Jadi semoga diberi kelancaran di sini, sehat. Jadi kita minta doanya aja yang terbaik.
Leo Daniel memang harus kerja keras dari awal di mana lawannya sama sekali tak mudah.
Yaitu Aaron Chia dan Soh Wooi Yik asal Malaysia.
Yang menempati unggulan kedua.
Rekor pertemuan pun tidak memihak Leo Daniel yang tertinggal 0-4 dari juara dunia.
kami sudah mempersiapkannya dari latihan casting yang sudah saya lakukan jadi kita sudah sama sama tahu dari dimana nanti kita akan terhadapkan
Juga ya, jadi kita udah sama-sama tahu ya gimana nanti kita terapin di lapangan.
Tidak berbeda dengan Leo Daniel, andalan tunggal putri Gregoria Mariska Tunjung pun mengaku persiapannya sudah bagus.
Jelang laga pertama.
Gregoria akan menantang wakil Denmark Line Højmark Kjærsfeldt.
Gregoria Mariska Tunjung merupakan satu-satunya wakil Indonesia di sektor tunggal putri.
Dalam ajang All England yang diikuti 27 atlet bulu tangkis dari Indonesia ini.